Kalau tadi ada sepeda dengan ukuran ban yang cukup besar.
Kalau yang ini ikan yang bisa dikatakan cukup besar.
Ikan torsoro atau ikan dewa merupakan salah satu komoditas budidaya perikanan.
Yang memiliki nilai ekonomi tinggi.
Ikan asli Indonesia ini sudah hampir punah.
Tapi seorang pria asal Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah berhasil.
Untuk membudidayakan ikan dewa ini.
Ini adalah tempat pembiakan ikan dewa milik Bing Urip Hartoyo.
Di Desa Karangtengah, Kecamatan Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah.
Ada 16 pembiakan ikan dewa di belakang rumahnya.
Ikan bernama latin torsoro ini banyak diburu untuk dikonsumsi.
Belakangan ikan dewa mulai susah didapatkan.
Ikan dewa atau torsoro adalah ikan asli Indonesia.
Dan bisa ditemukan di sejumlah sungai.
Agar ikan ini tak punah, Bing melakukan pembiakan.
Kini hasilnya mencapai puluhan ribu ikan dewa hasil dari pemijahan.
Dan ratusan ekor induk ikan dewa.
Dulu itu ikan dewa itu banyak sekali di Sungai Serayu.
Tapi sekarang sudah mulai berkurang dan cenderung punah.
Akhirnya dari rasa prihatin itu.
Saya mencoba melestarikan ikan dewa ini dengan cara melakukan budidaya.
Ikan torsoro atau ikan dewa merupakan ikan air tawar.
Proses pembiakan mulai dari pemilihan induk hingga penetasan.
Terbilang cukup mudah dengan modal yang tidak terlalu mahal.
Pertama ikan ini kan ikan ini sudah langka ya awalnya.
Kemudian memang harganya mahal.
Kemudian kandungan albuminnya juga tinggi.
Terus beberapa orang yang menggemari ini.
Walaupun harganya mahal, itu masih memburu ikan ini.
Selain dikenal sebagai santapan raja-raja di zaman dulu,
Ikan dewa telah menjadi sajian istimewa pada saat perayaan Imlek.